Mas, tadi aku ketemu Elsa dan Elsa bilang dia dipecat dari brand ambassador Maharatu.
Udah ngelanggar kontrak kerja.
Melanggar kontrak gimana maksud kamu?
Elsa hamil dan keguguran.
Kok kamu bisa tahu, Mas?
Tahu dari surat rumah sakit 3 tahun lalu yang baru saya baca.
Kamu lihat tagihan itu dari mana?
Waktu itu Elsa lagi pemotretan.
Terus dia pingsan.
Kebetulan saya yang nolongin dan saya juga yang bayar tagihan rumah sakitnya.
Ternyata itu alasan Elsa dipecat.
Elsa pasti mikir aku yang cerita sama Mas Al.
Padahal Mas Al yang tahu sendiri.
Biar Elsa ngerti dan gak salah paham.
Udah emang sifat turun temurun dari keluarga kamu ya?
Gak pernah menghargai nyawa orang.
Gak ada bedanya kamu sama adik kamu.
Kamu juga udah tega menghabisi nyawa Roy.
Tadi siang aku ketemu sama.
Tapi yang menarik.
Aku kok bisa gampang banget akrab dengan dia ya?
Lucu anaknya.
Aku udah pantas jadi bapak kali ya.
Apa Nino kangen sama anaknya Mbak Andin?
Nino kan gak tahu kalau anak Mbak Andin itu anaknya dia.
Dan sampai kapan pun.
Nino nggak boleh tahu kalau anak itu anaknya.
Aku juga pengen cepet-cepet.
Jadi ibu dari anak-anak kamu, sayang.
Semoga tahun ini.
Kita dapat rezeki.
nanti aku akan nyari dia ya

Program ke dokter kandungan.
Temen aku banyak yang bilang kalau mereka itu.

Sekarang anaknya bahkan ada yang dua.
Gue sih mau banget jalanin program hamil sama Nino.
Tapi gimana kalau Nino nantinya malah jadi tahu?
Kalau gue pernah keguguran.
dia mulai mengelola
Kenapa, Sa?
Aku nanya nggak dijawab.
Iya sayang, aku setuju kok ikut program hamil.
Tapi aku lihat jadwal aku dulu ya, sayang.
Pengusaha pemilik PT Aldebaran Sejahtera dan istrinya.
Dilaporkan terjebak di lift kantor.
Tapi beruntung karena kesigapan petugas.
Aldebaran Alfahri dan istrinya tidak mengalami cedera sedikit pun.
Andin sejak nikah sama Al, kenapa selalu kena musibah ya?
Kenapa coba nggak luka parah aja sekalian?
Biar Mbak Andin gak bisa nyebar nyebarin rahasia gue lagi.
Kamu kenapa, Sa?
Kok kayak tegang?
Enggak sayang, aku cuma kesel aja.
Itu kenapa maintenance kayak gitu?
Masa bisa-bisanya Pak Al sama Mbak Andin kejebak di dalam lift?
Kan bahaya buat mereka.
Ya, tapi syukur alhamdulillah Andin gak kenapa-napa.
Kalau Mas Surya sampai tahu berita ini, keluar lagi deh lebaynya nanti.
Terus minta ke rumahnya Andin.
Sebenarnya ada, cuman memang istri saya.
Kok dimatiin TV-nya?
Kalau ada yang mau nonton gimana?
Yang lain lagi sini.
Jangan, jangan, tadi kayak TV-nya rusak deh.
Soalnya banyak semut-semutnya gitu loh.
Nanti kalau orang-orang yang ada di sini nonton kan gak enak kok.
TV rusak dinyalain.
Besok Papa panggil tukang servis deh.
Iya, benerin dulu ya.
Kebetulan istri saya juga nggak tahu.
Tapi semuanya baik-baik aja kok.
Saya juga nggak apa-apa. Apa tidak ada yang luka, Pak?
Alhamdulillah nggak apa-apa. Kelihatannya gimana, Pak?
Ada mama.
reaternya gimana pak
Sehat dan memang.
Pemirsa, berita selanjutnya, pencurian yang disertai dengan kekerasan terjadi tadi siang pukul 11.
Rena, udah waktunya tidur.
Yuk, tidur sama oma ya.
Ya, matiin dulu TV-nya.
Dia pasti salah paham banget.
Kenapa dia bisa dipecat jadi brand ambassador Maharatu?
Kamu jangan salah paham dulu.
Kamu dipecat dari brand ambassador Maharatu itu karena Mas Al tahu tentang kehamilan kamu.
Bukan karena Mbak yang ngasih tahu.
Udah deh, Mbak.
Gue udah gak peduli.
Lo mau alasan apa, gue gak akan peduli.
Karena lo udah ngebongkar rahasia gue.
Ini yang terakhir.
Kalau sampai papa mama tahu juga, gue gak akan pernah maafin lo.
Dan satu lagi.
Tolong jangan telepon gue kalau ada Nino di rumah.
amba braceletnya semua nino
pagi ber drinking

Sekalian sih gue bisa cerita-cerita sama lo.
Enggak kok, sama sekali nggak ganggu.
Enggak kok, enggak kok.
Gue tuh rada.
Tadi tuh gue gak sengaja ngeliat lo.
Waktu habis kejebak di lift.
Lu kayak dimarahin gitu sama pak bos.
Kok sekarang dia.
Jadi galak gitu ya malu ya?
Mas Al itu nggak ada galak-galaknya.
Mas Al itu baik banget.
Emang tipenya dia aja kali ya.
Dia tuh orangnya emang agak sedikit to the point.
Jadi kesannya kayak galak.
Tapi aslinya dia sebenarnya tuh baik kok.
Dan dia selalu nolongin gue.
Di saat gue lagi butuh.
Tapi kalau enggak ya alhamdulillah.
Gue juga lega dengernya.
Kayaknya gue lama-lama ntar teleponan sama lu beneran diomelin lagi.
Saya nggak dengerin kamu ngobrol di telepon kok.
gak sengaja lewat aja tadi